Dari jalur utara, kita beralih memantau arus lalu lintas di jalur selatan.
Ruas jalan di titik Leuwigoong kondisinya padat namun tetap lancar.
Kepadatan disebabkan bertemunya persimpangan dua jalur baik yang menuju ke Bandung dan kendaraan yang menuju ke Garut.
Dan kini kita akan langsung saja terhubung dengan produser lapangan Raff Raff Kahfi di sana.
Halo Raff Raff, selamat sore. Kita lihat bahwa di belakang Anda ada petugas lalu lintas yang sibuk mengatur jalannya arus lalu lintas.
Bisa Anda update bagaimana kondisi terkini saat ini?
Selamat sore Hera dan juga pemirsa di Jalan Raya Limbangan.
Tepatnya di titik pertemuan arus baik dari arah Tasikmalaya menuju ke Bandung maupun juga dari arah Tasikmalaya menuju ke Leuwigoong Garut.
Dan dari arah sebaliknya dari Bandung menuju ke

Ini kondisinya terpantau ramai lancar.
Padatnya kendaraan di titik ini disebabkan karena adanya pertemuan arus.
Baik kendaraan roda 2 maupun juga roda 4, ada yang memilih langsung menuju ke arah Bandung maupun juga ke Leuwigoong.
Sehingga petugas ini masih sibuk mengatur jalannya lalu lintas.
Baik para pemudik yang akan menuju ke Garut maupun juga.

Informasikan bahwa juga di sini di titik ini juga masih terlihat para petugas belum juga melakukan rekayasa lalu lintas dua arah.
Atau maksud kami rekayasa lalu lintas satu jalur atau one way.
Dikarenakan kondisinya masih terbilang ramai lancar dan tidak ada kemacetan di sini.
Selain petugas kepolisian juga diturunkan juga semacam bantuan dari pramuka untuk mengatur jalannya lalu lintas.
Namun yang dapat kami informasikan bahwa meskipun adanya kepadatan di titik

Helm dan juga alat kelengkapan pengaman yang sesuai yang dapat kami temui di sini. Sehingga
Beberapa menit yang lalu saat kami harus mempersiapkan diri untuk memberikan informasi ini kepada
Anda, terjadi beberapa kecelakaan baik yang diakibatkan karena tersenggol ataupun.
Juga karena padatnya lalu lintas yang ada di titik ini. Oleh karena itu kami menghimbau.
Bagi Anda para pengemudi yang melewati jalur ini untuk tetap berdisiplin walaupun sekedar mencapai jangkauan yang tidak terlalu jauh dari tempat tinggal Anda.
Ya, saya juga melihat beberapa pengendara kendaraan sepeda motor tuh di belakang Anda tepat saat ini juga tidak menggunakan helm.
Tapi terlepas dari itu, apakah berdasarkan pengalaman dari tahun sebelumnya, trennya, apakah petugas akan melakukan satu jalur ataupun one way yang Anda sebutkan tadi?
Biasanya kapan itu dilakukan oleh petugas?
Betul sekali Hera, di titik ini merupakan titik awal di mana titik ini merupakan bisa dibilang sebagai titik awal kemacetan pada saat pemudik ini menuju ke Pasar Limbangan.
Yang juga menjadi salah satu titik kemacetan.
Dan menurut pihak Polres dari Bandung sendiri mengatakan bahwa titik ini akan diberlakukan buka tutup jalur.
Manakala kendaraan pemudik sudah melebihi.
Tingkat yang cukup mengalami kemacetan sehingga jalur ke maksud kami sehingga jumlah kendaraan itu dapat terurai atau kemacetan itu dapat terurai.
Namun prediksi tersebut sepertinya saat ini tidak berlaku dikarenakan saat ini kondisinya masih ramai lancar.
Sehingga petugas juga belum melakukan sistem buka tutup ataupun juga sistem one way.
Ya, Raff Raff Kahfi, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih dan selamat bertugas.